tidak ada pak
tidak ada pak
Aparat gabungan polisi membubarkan unjuk rasa mahasiswa.
Yang diduga bergabung dengan kelompok warga.
yang memblokade jalanan di depan kampus.
Universitas Negeri Makassar pada Senin malam.
Polisi yang melakukan penyisiran.
Akhirnya dapat mengendalikan kondisi.
Dan menangkap sejumlah orang yang diduga sebagai provokator.
Seorang anggota Brimob Polda Sulsel terluka.
Di kepala akibat lemparan batu.
Selain itu, sebuah pos satpam di perumahan warga rusak.
Terkena lemparan batu mahasiswa.
Untuk mencegah aksi susulan,
Aparat kepolisian bersenjata lengkap.
Disiagakan di sekitar area kampus Universitas Negeri Makassar.
Prediksi kayaknya udah bercampur ini.
Jadi mungkin ada kelompok-kelompok lain.
Yang ikut dalam aksi mahasiswa.
Sehingga bisa berdampak seperti ini.
Ratusan mahasiswa dari berbagai perguruan tinggi ini.
Menjebol pagar kantor DPRD Sumenep.
Karena permintaan mereka untuk menemui ketua.
Dan seluruh anggota DPRD Sumenep tidak dipenuhi.
Meski ada dua anggota DPRD yang menemui.
Mereka ingin menyampaikan secara langsung sejumlah tuntutannya.
Yaitu menolak jabatan presiden tiga periode.
Dan mendesak pemerintah.
Segera menurunkan harga BBM dan minyak goreng.
Masa aksi sempat bertahan di depan kantor DPRD Sumenep.
Sampai menjelang maghrib.
Aparat gabungan melakukan pengamanan.
Agar massa aksi tidak masuk kantor DPRD Sumenep.
Kericuhan terjadi saat ratusan mahasiswa.
Berusaha masuk ke dalam kantor DPRD Kabupaten Tasikmalaya.
Pada Senin petang.
Akibatnya sejumlah mahasiswa jatuh pingsan.
Mereka dibawa petugas untuk dilakukan perawatan.
Para mahasiswa masuk ruang rapat paripurna.
Usai menerobos barikade polisi dan Satpol PP.
Mereka kemudian menggelar sidang rakyat di ruang sidang dewan.

Menilai lebih baik seperti ini dan.
Dan saya sudah berkomunikasi dengan Korlap, menjamin tidak akan ada kerusakan atau hal-hal.

saya dengan anak anak lainnya
Orasi.
Cuma di dalam kita kawal.
Para mahasiswa menyampaikan penolakan wacana presiden tiga periode.
Selain itu, mahasiswa juga menolak kenaikan harga BBM.
Dan harga kebutuhan pokok.
Serta kenaikan pajak pertambahan nilai.
Tim Liputan CNN Indonesia.